Dan kepada saya dalam rangka peristiwa-peristiwa akhir-akhir ini yang terjadi di negara kita, Indonesia.
Tadi saya berbicara mengenai yang pertama.
Mengatasi kebakaran hutan dan lahan yang terjadi utamanya di Sumatera dan di Kalimantan.
Baik menggunakan pembangunan kanal-kanal, kemudian juga waterbombing.
Kemudian juga pembuatan hujan.
Buatan yang kita tahu itu sangat mengurangi kejadian-kejadian titik-titik api yang ada di lapangan.
Sehingga kalau kita lihat hari ini sudah jauh sangat berkurang.
Kemudian yang kedua yang berkaitan dengan RUU KUHP.
Banyak sekali tadi masukan-masukan yang kami terima.
Dan saya mengucapkan.
Terima kasih yang sebesar-besarnya atas masukan-masukan baik.
Tadi yang berkaitan misalnya hukum yang terlalu masuk ke wilayah privat.
Misalnya, ini saya kira sebuah masukan yang sangat baik.
Dan juga yang berkaitan dengan pasal-pasal yang lain-lainnya.
Termasuk pasal penghinaan terhadap presiden.
Dan yang ketiga yang berkaitan dengan Undang-Undang KPK.
Yang sudah disahkan oleh DPR.
Banyak sekali masukan-masukan juga yang diberikan kepada kita.
Utamanya memang masukan itu berupa penerbitan Perpu.
Tentu saja ini akan kita segera hitung, kita kalkulasi.
Dan nanti setelah.
Kita putuskan akan juga kami sampaikan kepada para senior dan guru-guru saya yang hadir pada sore hari ini.
Dan juga tadi saya menyampaikan mengenai penghargaan saya, apresiasi saya terhadap.
Demonstrasi yang dilakukan oleh para mahasiswa.
Yang ini saya kira sebuah bentuk demokrasi.
Di negara kita.
Dan masukan-masukan yang disampaikan kepada saya dalam demo itu juga menjadi catatan besar.
Dalam rangka memperbaiki yang kurang yang ada di negara kita.
Jangan sampai demo merusak fasilitas umum.
Dan merugikan kita semuanya.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Tadi banyak masukan dari para tokoh mengenai pentingnya diterbitkannya Perpu.
Masukannya.
Akan ada kemungkinan dikeluarkan perpu tersebut, Pak? Akan diterima nggak masukan itu, Pak?
Itu tadi kan sudah saya jawab.
Akan kita kalkulasi, akan kita hitung, akan kita pertimbangkan.
Terutama dari sisi.
Tadi sudah saya sampaikan kepada beliau-beliau.
Secepat-cepatnya dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.

Soal itu sendiri, Pak.
Pertimbangannya itu yang paling kuat apa sih, Pak?
Sekarang saya mempersilahkan kepada beliau untuk menyampaikan.
Besok kami akan bertemu dengan para mahasiswa.
Utamanya dari BEM besok.
Pak, soal kekerasan oleh aparat kepolisian selama proses demonstrasi kemarin gimana, Pak?
Tadi juga sudah kami mendapatkan masukan mengenai itu.
Nanti akan saya telepon langsung kepada Kapolri agar dalam menangani setiap demonstrasi.
Itu dilakukan dengan cara-cara yang tidak represif, yang terukur.
Tapi kalau sudah anarkis seperti tadi malam, ya memang harus tindakan tegas.
pak jokowi sempat
Hari Undang-Undang KPK disahkan DPR.
Sekarang saya persilakan Prof. Mahfud untuk menyampaikan.
Saudara sekalian, kami tadi diterima oleh Bapak Presiden.
Sekitar jam 2.15 menit.
Langsung dipimpin pertemuan oleh Bapak Presiden dan kami dipimpin oleh Pak Gunawan Muhammad.
Tadi Bapak Presiden di depan kami mengatakan sangat menghargai aspirasi yang disampaikan oleh mahasiswa di seluruh Indonesia.
Dalam bentuk unjuk rasa selama 2 hari atau 3 hari berturut-turut, karena itu adalah hak yang dijamin oleh konstitusi.
Kami juga menghargai mahasiswa karena kami dulu juga ikut demo-demo seperti itu.
Jadi kita anggap itu bahwa ada penumpang dan sebagainya itu tidak menjadi arus utama. Bahwa ada orang nyelundup ikut masuk gitu, nyelusup itu tidak bisa dihindari, tapi itu tidak ada pengaruhnya pada aspirasi utamanya.
Yang kedua, kami mengapresiasi DPR dan pemerintah yang telah bekerja dengan sesungguh-sungguhnya sehingga melahirkan beberapa undang-undang dalam rangka melaksanakan tugasnya.
Kami apresiasi sepenuhnya, tetapi karena masih ada beberapa hal yang mungkin belum sesuai dengan aspirasi masyarakat.
Baik dalam bentuk substansinya memang berbeda maupun dalam cara menafsirkannya, maka kompromi-kompromi untuk menyelesaikan masalah ini harus ditempuh.
Dan kami tadi rombongan menyampaikan terima kasih kepada Bapak Presiden.
Yang telah juga mengambil inisiatif dan menyatakan sikap untuk menunda pengesahan beberapa rancangan undang-undang yang sangat penting bagi masa masih penegakan hak asasi dan pemberantasan korupsi ke depan.
Yaitu rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, rancangan Undang-Undang Pertanahan, rancangan Undang-Undang Pemasyarakatan, dan lain-lain yang sudah dinyatakan perlu di.
Ditunda dulu untuk dibahas kembali pada saatnya dengan menampung masukan.
Kemudian khusus untuk KPK, tadi mendiskusikan beberapa opsi.
Undang-undang itu, rancangan undang-undang KPK itu sudah disahkan melalui prosedur konstitusi yang sah.
Tetapi masih bermasalah ternyata, tidak cocok atau tidak bersesuaian dengan kehendak.
Masyarakat pada umumnya yang diekspresikan oleh kampus-kampus, ribuan dosen, ratusan guru besar, kemudian puluhan ribu mahasiswa, gerakan civil society dan sebagainya.
Menyatakan bahwa itu belum bisa diterima untuk diterapkan di tengah-tengah masyarakat.
Oleh sebab itu kita mendiskusikan opsi-opsi.
Bagaimana cara menyelesaikan itu?
Opsi yang pertama ada legislative review.
Legislative review itu artinya ya nanti disahkan kemudian dibahas gitu.
Pada berikutnya kan biasa terjadi revisi undang-undang yang sudah disahkan.
Lalu yang kedua, judicial review.
Sudahlah Mahkamah Konstitusi, itu opsi yang kedua.
Lalu ada opsi lain yang tadi cukup kuat disuarakan, yaitu lebih bagus mengeluarkan Perpu agar itu ditunda dulu.
Sampai ada suasana.
Yang baik untuk membicarakan isinya, substansinya.
Dan karena ini kewenangan presiden, kami semua hampir sepakat menyampaikan usul itu.
Presiden juga sudah menampung dan pada saatnya nanti tentu yang akan memutuskan itu istana.
Dan kami akan menunggu dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Saya kira itu dari kami. Terima.
Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Misalnya Perpu Prof kan harus ada kegentingan yang memaksa.
Kalau keluarkan Perpu kan harus ada kegentingan yang memaksakan.
Kajian kegentingan yang memaksa yang diusulkan, kondisinya seperti apa? Oh,
Tidak dikaji itu, kalau itu gampang lah.
Gampang kan, kan memang sudah agak genting nih.
Itu hak subjektif, bisa juga.
Hak subjektif presiden menurut hukum tata negara.
Tidak bisa diukur dari apa genting itu.
Presiden menyatakan, oh keadaan masyarakat dan negara begini saya harus ambil.
Tindakan itu bisa, dan itu sudah biasa, tidak pernah dipersoalkan orang.
Berarti kondisi saat ini sudah mencerminkan bahwa kondisi sudah genting karena ada gerakan mahasiswa, ada pelajar, seperti misalnya apa ini sudah Jangan menjebak dulu, nanti DPR-nya marah. Presiden belum menandatangani undang-undang tersebut, Prof. Presiden kan belum tanda tangan undang-undang tersebut, artinya mendorong.
Untuk segera ditatangani agar segera. Udah.
Nanti biar diolah lagi. Kita itu aja yang substansi dulu.
perpu itu menunda atau membatalkan
ada tim hukumnya di istana
terima kasih ya
Demikian tadi pernyataan Presiden dan juga Profesor Mahfud MD yang mewakili sejumlah tokoh nasional.
Atas hasil dari pertemuan yang berlangsung pada pukul 2 siang tadi.
Ada beberapa hal yang kemudian disampaikan oleh Presiden Joko Widodo, di antaranya mengenai tanggapan.
Bahwa dalam pertemuan tersebut membahas mengenai upaya untuk mengurangi dampak dari asap.
Akibat kebakaran hutan dan lahan yang sudah mulai terlihat hasilnya.
Kemudian juga masalah RKUHP yang kemudian memancing adanya aksi unjuk rasa.
Baik itu mahasiswa dan berbagai lapisan masyarakat.
Serta masalah Undang-Undang KPK di mana ada tuntutan Presiden untuk mengeluarkan Perpu KPK.
Namun Presiden menanggapi permintaan ini bahwa keputusannya nanti akan disampaikan.
Sesegera mungkin dengan melakukan pertimbangan terutama dari sisi kalkulasi politik.
Dan Presiden tadi juga menyampaikan bahwa dia mengapresiasi aksi unjuk rasa yang dilakukan oleh mahasiswa.
Dalam beberapa hari terakhir dan direncanakan Presiden akan bertemu dengan mahasiswa esok hari.
Utamanya adalah dari perwakilan Badan Eksekutif Mahasiswa.